Saya nggak mau melihat hidupnya Opi menderita.
Ternyata benar ya, kalau bapak itu materialistis.
Apalagi sih tuh anak teriak-teriak kayak orang gila.
Kasihan anak kita, Pak.
Jangan.
Kamu jangan coba-coba melepaskan ikatan ini.
Kalau tidak, kamu akan aku ikat juga.
Dan kamu, aku akan ikat selamanya sampai pernikahanmu tiba.
Biar Bapak tenang.
Karena kamu tidak bisa ke mana-mana lagi.
Kasihan Upi, Pak.
Bos terlalu banyak istri.
Bos.
Dar.
Kedatangan saya ke sini untuk menanyakan kesiapan Mas Badar.
Kapan Mas Badar melamar dan menetapkan waktu pernikahan dengan anak saya, Mas?
Apa itu betul?
Terus bagaimana dengan keadaan si Upi?
Betul, Mas. Upi siap. Kapan pun Mas Badar siap.
Kalau begitu tentuin saja harinya.
Seminggu dari sekarang tanggalnya terserah.
Iya Mas, terima kasih.
Terima kasih.
Mas. Lepasin. Bapak, Ibu lepasin. Lepasin Bapak, lepasin. Aji, tolong aku.
Ada buku panduan beribadah khusus wanita nggak?
Ada yang bisa saya bantu, Mbak?
Iya, ini dari tadi temennya bengong aja.
Niat kerja nggak sih?
Maaf, mau cari buah.
Buku panduan beribadah khusus wanita.
Panduan beribadah khusus wanita, Pak.
Kasih. Berapa?
Terima kasih.
Lalu kenapa kamu bengong?
Sudah berapa pembeli kamu cuekin?
Kamu niat kerja nggak?
Saya tidak mau mendengar pembelaan kamu.
Mulai saat ini, kamu saya skor 1 bulan tanpa gaji.
Sekarang kamu keluar.
Kenapa Bapak tega mengorbankan kebahagiaan anak kita satu-satunya?
Kenapa kamu gak mensyukuri apa yang sudah kita dapat sih?
Buaya nurut saja kenapa?
Kamu juga akan kena imbasnya.
Aku lebih baik hidup miskin daripada melihat hidupnya Upi menderita.
Iya, lantas mau pakai apa?
Kamu bayar hutang-hutang sama Mas Badar? Mau pakai apa?
Aku punya tangan.
Aku bisa bekerja.
Aku bisa melunasi utang-utang kita semuanya.
Biar tampar aja saya.
Saya nggak mau melihat hidupnya Opi menderita.
Ternyata benar ya.
Kalau Bapak itu materialistis.
Bapak lepasin.
Apa lagi sih itu?
Teriak.
Kayak orang gila.
Woi.
Terima kasih.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Ampunilah segala dosa hamba ya Allah.
Berikanlah hamba ketabahan.
Agar bisa menghadapi segala cobaan darimu.
Berikanlah yang terbaik untuk Upi, ya Allah.
Sesungguhnya aku menyerahkan segalanya kepadamu ya Allah.
Karena Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Aduh, diam, diam, diam. Bisa diam tidak kamu, ha? Mau kamu
Apa sih?
Laki-laki kere.
Macam dia begitu? Hah?
Kita ini bukan keluarga kaya.
Tapi kita banyak utang. Apa kamu pikir kamu bisa melunasi utang-utang Bapak dengan menikah sama
Yang kere begitu. Ya. Oh, Umi nggak mau dijodohin. Apa? Apa lu? Kurang ajar kamu.
Pacar baru.
Udah cukup, Pak.
Biar aja, Bu. Biar Bapak puas. Sekalian aja bunuh Umi. Umi.
Udah capek hidup kayak gini. Ayo, bunuh Pipa.
Udah, Bang, udah.
insyaallah enggak pak ustadz sekarang saya mau pembawa ya berikan selamat
pada ub dengan ikhlas dan lapang dana insyaallah pak
Insya
Pak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.